Senyum Ahmad Badri kian merekah, seperti ketimpa durian runtuh.
Rabu kemarin, kakek 85 tahun warga Desa Guntur itu menerima uang 800 juta rupiah lebih.
Sebagai ganti rugi dan pelepasan hak lahan miliknya.
Untuk proyek pembangunan Bendungan Bener di halaman kantor PT PP Persero Tbk Purworejo.
Napa? Duitnya kangge napa? Kangge kula kula kangge didum anak-anak. Didum anak-anak nggih, Mbah. Pirang lagi kok. Nggih. Pinten mawon anak pun 12. Nggih. Kita rampung main bagi-bagi ya. Iya. Nggih to. Hari ini dapat berapa ini, Mbah? Ya. Angsal pinten?
Angsal pinten niki, Mbah? 800. Sekian.
Juta nggih. 17.
Juta. Tiga. Nggih.
Ya, selain Ahmad Badri, masih ada 270 warga lain di Desa Guntur, Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo.
Yang juga menerima uang pembayaran ganti rugi pembebasan lahan proyek Bendungan Bener.
Nilai pembayaran untuk 333 bidang ini mencapai 51 miliar rupiah lebih.
Rata-rata tiap warga menerima 100 juta hingga 1 miliar rupiah.
Kontan, mereka mendadak jadi jutawan.
Pembebasan lahan ini masyarakat diuntungkan karena dari hasil pembebasan itu mereka sudah mulai meningkat.
Begitu banyak ada yang sudah mulai membeli alat berat untuk disewakan ke PT.
Dibelikan tanah kembali ke lokasi yang lain, informasi seperti.
Berarti bisa dikatakan sebagai kampung jutawan ya?
Selain Desa Guntur, ada 5 desa lain di Kabupaten Wonosobo dan Kabupaten Purworejo.
Yang secara bertahap juga telah menerima uang ganti rugi dari proyek Bendungan Bener.
Bendungan Bener merupakan salah satu proyek strategis nasional.
Konstruksi sudah dimulai sejak 2018 dan rencananya mulai beroperasi pada 2023 mendatang.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.